Jika Indonesia punya kue nastar, maka Lebanon punya kue makmul.
Penganan wajib yang tak terlewatkan saat perayaan Idul Fitri.
Kue ini berisi kurma atau kenari, pistachio, hingga kacang-kacangan dengan taburan gula putih halus.
Untuk membuat kue bundar bergerigi ini, adonan disatukan ke dalam cetakan kayu khusus yang disebut kolak.
Selain rasanya yang legit dengan sensasi lumer di mulut,
Aroma manis kue ini juga bisa tercium di sepanjang jalan-jalan kota Tripoli.
Terutama saat Idul Fitri tiba.
Ada juga saudara makmul versi lebih sederhana, namanya Ka'ak Bi Ajwa.
Kue kering berisi kurma terbuat dari adonan yang hampir sama.
Dengan hati-hati menggulung kurma ke dalam adonan.
Sekelompok wanita di Gaza, Palestina menyiapkan banyak kue yang biasa dihidangkan saat Lebaran.
Kue-kue ini nantinya dibagikan cuma-cuma bagi 100 keluarga yang membutuhkan.
Para tetangga yang bisa mencium wanginya pun tak lewat mendapatkan jatah.
والأطفال بيجوا بطقطقوا.
على الباب وبتقول لنا أعطوهم، تعطيهم والله. سواء.
فقير ولا غني، لأنه الريحة الكل بعشم.
1 kilogram manisnya Kaak di Ajwa dijual 15 shekel atau setara Rp65.000.
Masih di jalur Gaza, warga Muslim biasanya menyerbu Fishih.
Ikan yang selalu jadi makanan utama khas hari raya.
Asin yang difermentasikan ini selalu terhidang di meja makan.
Karena menjadi bagian dari tradisi Idul Fitri di Gaza.
Fisih diyakini berasal dari orang Mesir kuno yang menyimpan ikan asin.
Untuk waktu yang lebih lama.
Terutama selama musim kemarau.